Aksi turun ke jalan menuntut pembatalan Undang-Undang Cipta Kerja.
Menimbulkan kerumunan massa yang berpotensi menjadi tempat penyebaran COVID-19.
Dinas Kesehatan Tangerang diturunkan pada aksi massa di kawasan industri Cikupamas, Tangerang, Banten.
Hasil rapid test yang dilaksanakan kepada 90 peserta aksi pada Selasa kemarin.
Menunjukkan 13 orang di antaranya reaktif.
Peserta aktif yang reaktif saat ini sudah diisolasi dan akan menjalankan swab test dalam waktu dekat.
Karena telah terjadi pelanggaran protokol kesehatan kemarin.
Dan kita sudah melakukan upaya melakukan rapid test.
Kemarin itu di sini 90 orang kita rapid test.
Hasilnya 13 orang reaktif.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kota Semarang, Jawa Tengah memprediksi jumlah pasien COVID akan melonjak 20 hari ke depan.
Hal ini menyusul aksi demo ribuan buruh menolak Omnibus Law di Semarang.
Aksi demo ribuan buruh yang mengabaikan protokol kesehatan dikhawatirkan memicu lonjakan pasien COVID.
Saat ini mayoritas pasien COVID di Semarang berasal dari 35 klaster keluarga.
Tambah klaster kantor, pasar, dan perusahaan.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Semarang menyayangkan terjadinya kerumunan massa pada aksi demo di Semarang.
Baik dari pihak buruh maupun warga sipil lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.